Ini sudah bergabung sebentar lagi bersama kita.
Selamat malam, Bapak.
Selamat malam Bapak, saya dengan Mayfrey di sini. Iya.
Sehat, apa kabar?
Alhamdulillah sehat juga.
Ini kita agak mundur dari waktu ya Pak ya.
Karena tadi sempat berbincang dulu dengan Pak Dirjen Hubdar, Pak.
Hubdat, Perhubungan Darat.
Gimana Pak kondisinya, sehat Pak?
Selalu fit ya Pak ya.
Sehat, tetap beroperasi.
Kita tetap melayani penumpang.
Walaupun dalam masa PSBB sekarang ini jumlah penumpang tidak banyak.
Tetapi MRT Jakarta tetap beroperasi untuk melayani perjalanan.
Untuk penumpang yang memang sangat membutuhkan untuk bertransportasi di Jakarta.
Iya, karena sepertinya konsep work from home ini belum merata ya Pak ya.
Belum di semua.
Lini pekerjaan ini bisa menerapkan itu, termasuk di antaranya mungkin teman-teman dari MRT juga untuk yang jadi frontlinernya.
Masih harus melayani ya Pak ya masyarakat yang tetap menggunakan transportasi ini.
Iya, kalau dengan MRT sejak tanggal pelaksanaan PSBB 10 April.
Memang kita sudah mengurangi jam operasional.
Jadi yang biasanya kita beroperasi.
Jam 5 pagi sampai jam 12 tengah malam.
Kita jadinya beroperasi dari jam 6 pagi sampai jam 6 sore.
Kemudian juga jarak antar kereta itu kita kurangi.
Jadi dari total 138 perjalanan kereta yang biasanya kita lakukan.
Sekarang itu tinggal 36.
Oke, jadi 36 perjalanan ya Pak ya?
Ya, jadi kurang sekali.
Karena memang intensinya adalah.
Untuk melakukan pembatasan perjalanan.
Jumlah penumpang juga sudah turun secara signifikan.
Ini kita apresiasi, berarti masyarakat yang menggunakan MRT Jakarta selama ini.
Patuh dan disiplin dan kita apresiasi itu.
Biasanya kita mengangkut penumpang sehari itu 90.000 sampai 100.000 penumpang per hari, Mbak Mevri.
Hari-hari sekarang ini jumlah penumpang itu sudah.
Di bawah 10.000 penumpang.
berarti turunnya cukup jauh ya pak ya
Oke, soalnya ini kalau saya lihat nih Pak di beberapa komen.
Ini kan kita juga interaktif ya Pak William.
Ini sambil ada beberapa juga yang berkomentar di sini.
Mereka menyatakan bahwa.
Kangen naik MRT katanya gitu, Pak.
Ini ada yang bilang warganet.
Sudah lama, sudah selama WFH.
Tidak ada pekerjaan.
Tidak naik MRT gitu.
Ini ada Mukni 106 katanya kangen MRT.
Terus ada Syahnizar.
Iya nih, kangen MRT Jakarta.
Udah 4 minggu katanya dia nggak naik MRT.
Terus ada juga.
Kita juga merasa kehilangan customer kita ya.
Sudah rindu sekali ya.
Ingin semuanya kembali normal.
Di mana masyarakat kembali bisa menggunakan MRT.
Biasanya pagi atau sore.
Saat-saat sekarang ini.
Terasa susah sekali gitu.
Perjalanan dibatasi gitu.
Tapi mudah-mudahan segera berlalu.
Dan teman teman pelanggan ya.
Yang setia naik MRT.
Kembali bisa menikmati MRT.
Seperti sedia kala. Gitu.
Kita semua sama-sama berharap ini segera cepat berakhir ya Pak.
Pak, tapi selain dari tadi.
Sempat disebutkan oleh.
pembatasan perjalanan ya pak
Perjalanan perharinya.
Yang biasanya sampai 138 perjalanan.
Kemudian sekarang menjadi 36 perjalanan per hari ya Pak.
Selain dari itu.
Apalagi Pak aturan yang diterapkan?
Di MRT atau MRT Jakarta ini.
Selama masa PSBB.
Iya, jadi yang pertama itu soal social distancing.
Jadi memang kita mempersyaratkan untuk jarak itu dijaga.
Kita menempatkan marka dan rambu-rambu.
Baik itu di kereta maupun di stasiun ya.
Untuk penumpang antri berjarak.
Kemudian semua penumpang itu wajib memakai masker ya.
Dan sejak tanggal 6 kemarin itu.
Kita mewajibkan seluruh penumpang MRT Jakarta.
Kemudian ketika masuk ke MRT.
Di pintu, di gate itu.
Selalu dilakukan pemeriksaan suhu tubuh.
Dan announcer pengumuman selalu diberikan.
Untuk menjaga hygiene, kebersihan.
Kita menyiapkan tempat cuci tangan yang cukup.
Kemudian hand sanitizer.
Dan petugas-petugas kita berjalan.
Untuk selalu memberikan edukasi dan pengetahuan.
Kepada sebuah penumpang untuk senantiasa.
Menjaga jarak dan kebersihan.
Kemudian juga sanitizing ini kita lakukan.
Kepada seluruh kereta kita.
Jadi kereta kita pagi dan malam itu selalu dibersihkan.
Dan memastikan bahwa itu aman untuk digunakan.
Ketika besok paginya kita gunakan kembali.
Jadi kebijakan-kebijakan itu kita terapkan.
Secara konsisten sejak masa tanggap darurat.
Bahkan pada masa pelaksanaan PSBB ini. Demikian, Mbak.
Berarti ini akan dilaksanakan sampai PSBB ini kan.
berarti ini selama empat belas hari ya pak
Hari ya Pak ya? Atau masih akan tidak tahu sampai waktu yang tidak dapat ditentukan atau seperti apa?
atau seperti apa pak
Saya kira kita akan laksanakan terus.
Karena memang kan yang pertama kita juga belum tahu kapan krisis.
Pandemi berakhir ya, Pak.
Dan yang kedua, kita tetap harus menjamin bahwa MRT ini merupakan.
Sarana transportasi yang bukan saja aman, nyaman.
Tetapi juga sehat, bersih.
Dan ikut terus mencegah penyebaran virus apa pun nantinya gitu.
Jadi itu terus saya kira akan kita buat sebagai aturan.
Untuk beberapa waktu ke depan.
Kita belum tahu sampai kapan.
Tetapi kalau soal kebersihan.
Saya kira pembelajaran paling penting yang kita dapat.
Dari pandemi coronavirus ini adalah jaga kesehatan, jaga kebersihan.
Physical distancing itu.
kebersihan dan keamanan

dan juga menjaga keamanan
Aspek yang paling fundamental.
Untuk memastikan semua pengguna transportasi publik itu bisa aman.
Nyaman, bersih, dan selamat.
Kalau sanksinya seperti apa nih Pak?
Misalnya kan diharuskan untuk seluruh pengguna MRT atau MRT ini kan.
Wajib untuk pakai masker.
Berarti kalau ada yang datang tidak pakai masker.
Apakah maaf Anda tidak boleh naik MRT?
Atau seperti apa, Pak?
Iya, begitu kira-kira.
Jadi kalau sejak tanggal 10 kemarin.
Kalau mereka datang tidak pakai masker.
Ya tidak diperkenankan untuk naik MRT ya.
Kalau suhu tubuhnya di atas suhu yang dipersyaratkan.
Juga tidak disarankan untuk atau diminta untuk tidak naik MRT.
Demikian juga kalau terjadi pelanggaran terhadap social distancing di kereta.
Kita akan dengan baik untuk mengatakan mereka.
Ikut aturan.
Kira-kira seperti itu yang sampai hari ini kita tegakkan di.
MRT Jakarta. Iya, tapi kan kalau kita bahas soal pembatasan kontak fisik gitu atau physical distancing ini kan.
Ini kan kaitannya juga dengan jam operasional dari kereta.
Kemudian juga jumlah keberangkatan dan lain-lain.
Ini kan semakin sedikit jumlah keberangkatannya.
Seperti yang kita tahu kan beberapa kantor ini juga bahkan belum menerapkan work from home ya Pak.
Berarti bisa dikatakan mungkin meskipun berkurang jumlah penumpangnya.
Tapi masih banyak juga yang datang.
Nah, ini gimana nih Pak biar tidak terjadi penumpukan penumpang?
Yang sepengalaman kita.
Dengan MRT Jakarta bisa terkelola dengan baik.
Karena penumpang sangat memahami ya.
Jadi tidak ada antrian di dalam.
Kalaupun di awal-awal itu terjadi antrian.
Maka antriannya itu terjadi di luar stasiun gitu ya.
Tetapi seiring dengan pelaksanaan PSBB.
Saya memperhatikan bahwa.
Kebanyakan yang menggunakan MRT ini adalah masyarakat yang berkantor.
Di sepanjang Jalan Sudirman Tamrin sampai ke arah Fatmawati.
Jadi relatif memahami betul aturan aturan yang sudah kita terapkan.
Jadi selain jumlahnya yang memang berkurang.
Ya sudah berkurang ya. Tadi sempat.
Sekarang sudah 20 menit.
Masyarakat sangat memahami, sangat mengerti.
Sehingga tidak terlalu banyak kesulitan untuk kita mengatur.
Soal jaga jarak antar penumpang di MRT Jakarta.
Oke, ini karena kalau tadi Bapak sempat sampaikan.
Dari sekitar 100 ribu penumpang per hari.
Ini sekarang menurun sudah sampai sekitar 10.000 ya Pak ya.
Jadi memang ini kan itu berpengaruh.
Iya, berpengaruh ya Pak ya dengan menjadi bisa pembagian jarak.
Pak, selanjutnya ini Pak yang juga jadi perhatian adalah.
Bagaimana kemudian penerapan dari keselamatan dan kesehatan kerja.
Terutama bagi karyawan MRT nih Pak, MRT.
Yang masih harus kerja juga nih, Pak.
Karena sebagai penyedia jasa pelayanan nih Pak.
K3-nya gimana bagi para pekerja MRT?
Jadi memang kita punya kebijakan work from home.
Untuk teman-teman yang bekerja di kantor pusat ya.
Tetapi kebijakan work from home ini.
Tidak bisa diterapkan untuk teman-teman yang
Atau petugas kita yang terlibat langsung dalam mengoperasikan kereta.
Frontlinernya ya Pak ya.
Frontliner, apakah itu masinis, customer service, teman-teman di stasiun gitu.
Security, tenaga kebersihan.
Nah, untuk mereka ini.
Yang pertama kita lakukan karena kebijakan kita adalah.
Yang paling utama adalah memproteksi kesehatan dan keselamatan karyawan.
Kita memastikan bahwa.
Teman-teman ini diperlengkapi dengan seluruh alat proteksi diri.
Yang memungkinkan mereka memproteksi diri dari keterjangkitan COVID-19.
Kemudian yang kedua.
Tentu kita memastikan alat transportasi mereka juga.
Karena tentu transportasi keluar dan masuk ke stasiun atau ke fasilitas juga harus diperhatikan.
Kemudian juga fasilitas kesehatan yang harus jadi ada.
Check up.
General check up yang harus diberikan setiap hari.
Kalau kebetulan kedapatan suhu tubuhnya agak tinggi.
Maka Di atas 38 ya Pak. Untuk tidak bertugas ya.
Dikembalikan ke rumah dan dirujuk ke fasilitas kesehatan yang ada.
Jadi berbagai upaya kita lakukan untuk memastikan bahwa.
Tenaga tenaga yang melakukan pelayanan di stasiun dan di kereta.
Itu dalam kondisi yang fit dan sehat.
Iya, karena itu juga sebagai upaya preventif ya Pak ya.
Pada tenaga frontliner ini akan berinteraksi langsung ketemu dengan penumpang.
Penumpangnya juga harus dipastikan kondisinya fit gitu.
Jadi sama-sama kita prevent lah nih penyebaran dari virus corona ini ya Pak ya.
Betul. Dan satu hal yang mulai kita kurangi itu adalah interaksi menggunakan tiket ya.
Dan memang ya kita sebanyak mungkin.
Misalnya tidak lagi melakukan penjualan single ticket trip.
Jadi tidak banyak interaksi.
Karena itu juga melindungi staff-staff kita yang di frontliner.
Kemudian kita juga akan mulai memperkenalkan MRT nanti menggunakan QR code.
Dalam beberapa waktu ke depan supaya tidak lagi interaksi.
Jadi tangannya tetap bisa tidak bersentuhan dengan instrumen-instrumen yang mungkin saja bisa menjadi penular. Gitu.
Oke, bisa jadi sarana atau.
Tools penularannya, Pak.
Tapi sejauh ini Pak, mungkin ini momennya Pak William kalau mau curhat nih Pak ya.
Siapa tahu nanti didengar oleh pemerintah misalnya.
Apa sih Pak kendala dan tantangan terbesarnya kalau misalnya selama penerapan PSBB ini terutama bagi MRT atau MRT Jakarta, Pak? Saya kira
Apa pun ini akan merupakan tantangan untuk bisnis ya.
Karena dengan ridership yang sangat turun ya.
Otomatis pendapatan kita dari tiket ya.
Itu akan menurun drastis.
Mbak Mevri bayangin kalau dari 100 ribu terjun bebas ke 10.
Itu konsekuensi logis yang harus kita terima.
Karena ini bagian dari upaya kita, tanggung jawab kita sebagai elemen bangsa.
Untuk sama-sama mencegah penyebaran coronavirus.
Yang kedua, otomatis juga pendapatan-pendapatan yang mengikuti non fare box ticketing ya.
Retail harus ditutup.
Jadi memang itu hal-hal yang tentunya itu ke belakangnya.
Saya kira itu akan punya implikasi terhadap karyawan-karyawan yang bekerja di
Kemudian nanti apakah ini cukup jauh sih Pak, cukup menyimpang.
Tapi ini menarik juga nih Pak untuk dibahas.
Apakah kemudian juga akan berpengaruh dengan pemutusan hubungan kerja, Pak?
Semoga tidak ya Pak.
Kalau di MRT sendiri kita menjamin bahwa tidak akan ada pemutusan hubungan kerja.
Karena memang tenaga-tenaga yang kita pekerjakan itu memang committed dan memang punya spesialisasi untuk itu.
Jadi yang mungkin bisa kejadian.
Dan ini yang paket relaksasi yang diperkenalkan oleh Pemprov DKI.
Adalah misalnya ada 16 UMKM yang ada di MRT Jakarta.
Yang ada di stasiun-stasiun ya Pak ya?
Jadi cara kita membijaksanai supaya mereka tidak terpukul itu adalah sewa retail itu dibebaskan selama COVID ini.
karena memang mereka tidak terpukul
Ini ya Pak.
Ya, selama 3 bulan malah kita akan lihat sampai krisis berakhir.
Karena MRT.
Punya tanggung jawab sosial juga untuk membina teman-teman pedagang yang ke kelas mikro dan kecil ini.
Itu salah satu contoh yang sudah bisa kita rasakan sekarang ini.
CSR-nya.
Iya, MRT juga ikut membantu dalam program pemerintah untuk memastikan recovery.
Ekonomi juga ini bisa berjalan dengan baik ke depan.
Oke, harapannya Pak gimana nih Pak terhadap penerapan PSBB ini sebagai bagian dari MRT?
Ya, kami berharap bahwa sebenarnya seluruh elemen masyarakat benar-benar sungguh-sungguh melaksanakan PSBB ini ya.
Karena kalau ini hanya dilaksanakan misalnya.
Pada jalur jalur tertentu ya.
Misalnya kalau kita lihat yang hari ini masih terjadi itu adalah penumpukan penumpang dari luar Jakarta masuk ke Jakarta.
Kemudian interaksi masyarakat juga masih padat.
Maka penanganannya juga saya kira tidak akan terlalu efektif.
Tetapi kalau seluruh komponen ini bersama-sama konsisten melaksanakan apa yang dicanangkan.
Baik oleh pemerintah pusat maupun oleh pemerintah DKI untuk bekerja dari rumah, belajar dari rumah.
Kemudian juga beribadah di rumah.
Maka saya kira kita bisa akan sama-sama dalam waktu yang tidak terlalu lama mengatasi pandemi COVID-19.
Jadi semua harus bersama-sama.
Kalau hanya satu atau beberapa elemen saja, saya kira tidak akan efektif gitu.
Nah, ini harapan kami seluruh elemen bangsa, pemerintah, dan dunia swasta, masyarakat.
Mari kita bersatu padu, sukseskan program pemerintah PSBB ini, tinggal di rumah dan ya bekerja dari rumah gitu.
Kalaupun yang tidak bisa bekerja dari rumah, setiap menggunakan moda transportasi apa pun.
Itu termasuk dengan MRT ini harus menjaga jarak tetap ya Pak.
Dan ingat bawa masker, karena kalau tidak pakai masker tidak boleh masuk ya.
Ini arahan langsung dari Pak William ya Pak ya.
Pak, terakhir nih, banyak juga nih Pak dari tadi yang penasaran.
Sampai bertanya-tanya, ini ada Tiffany Raitama yang bertanya.
Katanya, Pak, pembangunan fase 2 berarti terhambat dong nih Pak dengan adanya pandemi ini.
Jadi gimana Pak kelanjutannya?
Sekarang memang dunia konstruksi harus kita coba lihat kembali ya.
Karena kan dalam kondisi seperti ini tidak mungkin memaksakan semua konstruksi itu bisa berjalan.
Nah, terkait dengan fase 2 kita melakukan penghitungan kembali.
Kira-kira paket-paket mana yang masih bisa kita laksanakan.
Dan paket-paket mana yang terpaksa harus kita tunda.
Setelah mungkin setelah 2-3 bulan kita bisa datang.
Kita bisa menyampaikan kepada publik.
Bagaimana strategi selanjutnya kita terhadap pembangunan fase.
Ini. Berarti masih belum, masih terus dibahas ya Pak ya, belum tahu bagaimana kelanjutannya.

ini masih dalam perusahaan ini masih dalam perusahaan
ini masih dalam perusahaan
ini masih dalam perusahaan
Ya kita menahan melihat situasinya ya.
Kegiatan fase 2 itu kontraktornya juga banyak dari Jepang ya.
Dan perjalanan ke luar negeri.
Baik yang keluar maupun masuk dari luar ke dalam juga dibatasi. Dibatasi ya Pak ya. Ya.
Jadi memang ini semua fase di mana kita harus serius benar-benar melaksanakan komitmen kita untuk tadi.
Pembatasan sosial tadi.
Itu artinya di stop dulu untuk saat ini ya Pak ya?
Kita berhentikan dulu sementara.
Sebenarnya, ya.
Kita menghitungnya karena kalau kita memaksakan kerja sekarang.
Cost-nya itu akan tinggi sekali.
Ambil contoh misalnya juga ada beberapa kegiatan kita.
Membangun skybridge di stasiun ASEAN.
Kemudian penataan stasiun bersama dengan kereta api.
PT Kereta Api Indonesia.
Kalau kita paksakan melaksanakan pada fase ini.
Maka cost-nya akan mahal, logistik akan sangat terhambat.
Sehingga memang ini adalah kondisi yang kritis.
Yang krisis, sehingga lebih bagus kita menunggu.
Sampai waktunya memang memungkinkan.
Untuk secara efektif kita mendeliver.
Nanti pada titik itu kita melakukan percepatan.
Itu lebih bagus daripada sekarang harus kita paksakan.
Melakukan konstruksi yang biayanya pasti akan tinggi sekali.
Kalau sejauh ini berarti kerugian sudah cukup tinggi ya Pak? Mencapai berapa Pak? Belum kita hitung. Ya.
mencapai berapa pak
Kita hitung.
Tetapi yang pasti akan ada perlambatan ya.
Ada perlambatan dan saya kira itu dipahami dalam kondisi krisis sekarang.
Ini ya Pak ya.
Yang akan kita lakukan adalah efektivitas dan efisiensi anggaran.
Jadi kami juga melakukan efisiensi anggaran.
kalau anggarannya tidak terlalu bisa kita tunda ke tahun depan

Maka kita juga rasionalisasi, kita tunda juga ke tahun berikutnya.
Kita tunggu sampai kondisi ekonomi membaik dan kita akan speed up pada saat itu.
Baik, berarti Pak William ini saya sedikit summary nih Pak untuk MRT Jakarta.
Dipastikan untuk beroperasi ini dari jam 6 pagi sampai jam 6 sore saja ya Pak, selama masa PSBB ini.
Terus kalau yang ada di dalam MRT dari sejak masuk pun ini akan dicek suhunya.
Kemudian juga.
Dipastikan bahwa menjaga selalu physical distancing dan sesuai dengan aturan dari Kementerian Perhubungan ya Pak ya.
Jadi biasanya kan kita bisa ngisi sampai 300 orang satu gerbong.
sudah ada tandanya juga ya pak ya kalau di mrt
Sudah ada tandanya juga ya Pak ya kalau dia.

Dia nggak boleh kalau ada tanda kali gitu, nggak boleh duduk di situ gitu.
Itu cara kita membatasi penumpang.
Baik, boleh Pak.
Sebelum kita mengakhiri obrolan kita di Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia kali ini.
Mungkin ada yang mau Bapak sampaikan nih bagi para pengguna MRT yang saat ini sedang menyaksikan bersama-sama sesi ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia bersama dengan Bapak Direktur Utama pada malam hari ini.
Ya, teman tetap semangat, optimis ya.
Karena kalau kita mengerjakan ini secara bersama-sama, krisis ini atau badai ini akan segera berlalu dan dalam waktu yang tidak terlalu lama dari sekarang kita akan bertemu kembali di MRT Jakarta.
Saya kira itu pesan saya, MRT Jakarta siap untuk menanti kembali kedatangan Anda pada waktunya ketika masa PSBB ini selesai.
Baik, terima kasih banyak Pak Dirut.
Pak Dirut, ini ada satu yang khas nih Pak di setiap sesi ngobrol di rumah.
Ini kita selalu tanyakan kepada narasumber kita, apa sih atau apa yang biasanya bisa dilakukan oleh narasumber kita, dan dalam hal ini malam ini adalah Pak Dirut, untuk saling jaga.
Jadi #KitaSalingJaga versi Pak Dirut seperti apa?
Apa yang biasanya kita bisa lakukan untuk saling jaga nih di masa pandemi seperti ini?
Saling mengingatkan ya Pak ya.
Ingatkan ya.
Saling mengingatkan, kemudian kalau bahasa saya stay connected gitu ya.
Itu seperti salah satu programnya CNN itu, Pak.
Oh ya, iya. Karena kita berjauhan, tapi yang membuat kita optimisme itu adalah stay connected gitu.
Jadi kita tetap stay connected, bisa melalui banyak media.
Kita bisa sama-sama saling jaga, tapi harus tetap menjalankan aturan dari pemerintah.
Siap, terima kasih banyak Pak Dirut, Bapak William Sabandar malam ini sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Obrolannya tadi sudah banyak sekali kita bicarakan, mulai dari aturan dari MRT seperti apa.
Kemudian juga bagi para karyawan dari MRT.
Kemudian juga.
Bagaimana memastikan bahwa penyebaran COVID-19 ini juga berusaha untuk diputus, terutama di MRT Jakarta.
Terima kasih banyak ya Pak ya sudah bergabung bersama kami malam ini. Sehat selalu Pak. Sehat, sehat.
Ya Pak ya.
Sehat selalu, Pak.
Salam untuk rekan rekan yang ada di sana.
Selamat malam, terima kasih.
nah itu tadi
Nah, itu tadi ya obrolan kita dengan Pak William Sabandar yang merupakan Dirut PT MRT Jakarta.
Tadi udah diceritakan bahwa yang harus dilakukan adalah itu tadi.
Banyak aturan-aturan yang harus kita jalankan dan harus selalu ditepati.
Dan juga kalau versi dari Pak Dirut ini adalah terkait dengan saling jaganya adalah harus tetap stay connected.
Mungkin hal-hal yang bisa dilakukan adalah.
Sekarang Anda bisa ambil telepon genggamnya, telepon selulernya, bisa hubungi orang terdekat Anda yang mungkin tidak ada di sekitar Anda saat ini.
Bisa tanya kabarnya, bisa tanya kondisi kesehatannya sehat atau tidak.
Dan bisa juga diingatkan ya, apakah kemudian dalam kondisi yang sehat dan menaati aturan-aturan dari PSBB ini atau tidak gitu.
Atau aturan-aturan physical distancing gitu.
Jadi kita harus saling mengingatkan kalau misalnya di tengah jalan ketemu ada orang yang tidak pakai masker gitu.
Boleh juga kita sambil ingatkan ya.
Untuk selalu menggunakan masker, kemudian juga untuk menerapkan pola hidup bersih dan sehat.
Itu yang paling utama.
Nah, setelah ini kita udah selesai berbincang dengan dua orang narasumber kita.
Kalau tadi pertama kita udah berbincang dengan Bapak Dirjen Perhubungan Darat Republik Indonesia, Bapak Budi Setiadi.
Dan yang kedua, kita udah ngobrol soal MRT Jakarta dengan dirutnya langsung Bapak William Sabandar.
Nah, ini sekarang kita akan membahas satu hal yang dibahas atau akan dibahas esok hari ini.
Karena seperti yang sudah sering, sudah beberapa kali kita sampaikan, ngobrol di rumah ini nggak cuma hari ini aja.
Ngobrol di Rumah ini selalu diadakan setiap harinya.
Dan setiap harinya ini Senin sampai Minggu kita membahas berbagai macam topik-topik yang berbeda.

Besok nih akan ada rekan saya yang juga akan membahas satu topik yang menarik dengan narasumber yang juga ciamik.
Hai, selamat malam Kak Puspa.
Hai.
Kondisinya sehat?
Capek aja sih, ini baru pulang tadi dari kantor habis siaran live.
Baru habis siaran ya. Berarti ini adalah salah satu contoh yang nggak bisa work from home sepenuhnya.
Tapi tetap menerapkan aturan physical distancing ya pastinya.
Karena kan kalau di Indonesia kan sebenarnya memang.
Work from home nih kayaknya seru banget ya. Kita dari tadi nontonin Mayfrey ngebahas soal yang rame-rame di sosial media.
Kegalauannya pemerintah nih soal kebijakan transportasi, tapi akhirnya terjawab juga ya.
Betul, berarti semuanya mengacu pada aturan gubernur masing-masing daerah.
Jadi kalau DKI itu harus diingat tetap sesuai dengan aturan dari Gubernur DKI Jakarta.
Nggak boleh tuh ya naik ojol bonceng-boncengan sekarang ya.
Terus kalau di Indonesia kan memang aturan yang dipilih oleh pemerintah ini adalah penerapan PSBB ya.
Nah, kalau di negara lain kan ini beda-beda ya sebenarnya.
Ada yang mengatur lockdown parsial, kemudian ada juga yang aturannya adalah stay at home.
Ada juga yang bahkan di lockdown benar-benar total gitu ya Kak Puspa ya.
Nah, apa yang menarik sih dari penerapan aturan aturan tersebut di luar negeri?
Mungkin kita bisa kali ngobrol sama beberapa narasumber yang ada di luar negeri.
Biar kita bisa lihat kondisi di sana seperti apa.
Nah itu sebetulnya yang menarik dari penerapan lockdown atau kebijakan karantina wilayah di masing-masing negara tuh.
Yang paling menarik adalah bagaimana masyarakatnya menghadapi ini dengan caranya mereka masing-masing.
Ya kan? Ada yang mungkin kalau pemusik, ada yang justru memberikan karya karyanya untuk para tenaga medis yang berjuang.
Contohnya kayak di Italia ya, kita lihat kemarin konser Andrea Bocelli justru nyanyi di katedral tapi khusus untuk tenaga medis.
Terus ada juga yang di Amerika Serikat mereka bikin karya, bikin apa namanya, karya seni yang juga untuk menghibur masyarakat lah pokoknya di sana.
Nah, besok saya akan ngobrol sama salah satu aktris Indonesia.
Yang
Kebetulan nih, kebetulan lagi kerja di Itali, tapi pada akhirnya harus ikutan terisolasi di Italia karena ada kebijakan lockdown di Italia mengenai penyebaran COVID-19 yang terus meluas di sana.
Kita tahu angka di Italia juga cukup tinggi.
Cukup tinggi, itu kalau tidak salah kedua tertinggi ya.
Betul sekali, walaupun sekarang yang tertinggi adalah Amerika Serikat, tapi Italia pernah jadi negara pertama tertinggi ya tentang penyebaran COVID-19.
Nah, bagaimana kemudian sang aktris ini?
Mengisi waktu isolasinya, kemudian bagaimana bertahan di sana.
Apa nggak pengen pulang nih? Udah lama banget loh lockdown di sana kan. Nah.
Nanti kita besok akan cerita-cerita dengan Asmara Abigail, aktris Indonesia.
Ini yang suka nonton filmnya Joko Anwar nih pasti tahu Asmara Abigail.
Jadi besok akan ngobrol-ngobrol sama Ebi soal itu gimana sih dia isolasi di Italia.
Rasanya menyeramkan gak ya Italia?
Ada bedanya nggak ya? Maksudnya kan kalau di Indonesia kan.
Di Indonesia kan kita sebenarnya masih diperbolehkan nih untuk keluar untuk pergi ke grocery stores misalnya untuk bisa belanja kebutuhan-kebutuhan pokok gitu.
Walaupun memang diharapkan untuk selalu aja di rumah aja gitu kan.
Kalau di Itali gimana? Kita tanya kali ya besok sama Abi ya.
Oke, besok jam berapa nih kita ngobrolnya?
Besok akan ngobrol di @cnnindonesia jam 7.
Jadi stay tune di Instagram @cnnindonesia jam 7.
Kita akan ngobrol ya paling sekitar setengah jam lah untuk cari tahu seperti apa sih situasi di Itali saat ini.
Oke, nanti kita juga bisa lihat ya, apa sih kegiatan-kegiatan dari Abi selama masa pandemi ini ya, untuk mengatasi juga kebosanannya seperti apa.
Baik, terima kasih banyak Kak Puspa.
Berarti besok jam 7 malam di @cnnindonesia ya. Bersama dengan Prasidya Puspa yang akan ngobrol bareng Asmara Abigail.
Cerita Asmara Abigail terisolasi di Italia ya, kita lihat ya.
Seperti apa kehidupannya di sana?
Baiklah, terima kasih banyak Kak Puspa.
Sampai ketemu besok ya di akun CNN Indonesia.
Jaga ya.
Saling jaga kalau tadi katanya Pak Dirut MRT harus stay connected katanya.
Dadah, terima kasih, Kak.
Nah, itu tadi adalah teaser sedikit tentang apa yang akan kita bahas besok.
Jadi bagi Anda yang saat ini masih menyaksikan, terima kasih banyak sudah bergabung dengan CNN Indonesia pada malam hari ini.
Sudah ngobrol di rumah barengan.
Ini sudah over ya, sepertinya udah durasinya udah lebih lagi karena tadi perbincangannya cukup seru.
Kita membahas bersama dengan Pak Dirjen Perhubungan Darat.
Kemudian juga bersama dengan Dirut MRT atau MRT Jakarta.
Nah, kita udah tahu besok akan bahas apa.
Jadi jangan lupa langsung aja besok jam 7 malam langsung merapat ke akunnya @cnnindonesia.
Kenapa mau ngasih pertanyaan?
Boleh, nanti tulis aja di kolom komentarnya di akun @cnnindonesia ya.
Atau bisa langsung ke Instagram dari anchornya @prasidiapuspa.
Bisa tulis pertanyaannya apa tuh ya untuk tahu bagaimana sih sebenarnya kehidupan terisolasi.
Di luar negeri, terutama di Italia.
Besok hari Rabu pada pukul 19 waktu Indonesia bagian Barat.
Sekali lagi terima kasih buat teman-teman yang sudah bergabung.
Jangan lupa untuk selalu menyaksikan Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia.
Karena setiap Senin sampai Minggu kita bakal ngobrol dengan berbagai topik-topik yang pastinya menarik.
Dan sayang sekali ya kalau misalnya harus dilewatkan.
Jadi untuk mengisi hari-hari ini.
Selama stay at home, jangan lupa selalu saksikan Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia.
Terima kasih, tetap jaga kesehatan ya.
Jangan lupa pakai maskernya kalau mau ke mana-mana.
Jangan lupa juga selalu minum vitaminnya.
Jaga terus kesehatan Anda.
Jaga jarak satu sama lain buat yang nggak bisa ke mana-mana.
Tetap jaga jarak, tapi yang bisa punya pilihan untuk stay at home.
Please tolong atuhlah di rumah aja, jangan ke mana-mana.
Oke, terima kasih banyak semuanya. Selamat malam.